Sementara itu puluhan orang di Georgia mendaftarkan diri untuk ikut berperang di Ukraina.
Ini dilakukan setelah Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengizinkan warga negara mana pun untuk membantu Ukraina mempertahankan wilayahnya.
Warga berkerumun di depan kedutaan besar Ukraina di Tbilisi, Georgia.
Mereka mendaftarkan diri sebagai relawan untuk membantu Ukraina melawan Rusia.
Sejumlah warga negara Rusia di Georgia ikut bergabung dengan kerumunan dan ingin membantu Ukraina semampu mereka.
Pada Senin, sekitar 80 relawan terbang dari Bandara Internasional Tbilisi menuju Ukraina.
Mereka akan bergabung dengan Georgia Legion, formasi paramiliter asing terbesar yang beroperasi di Ukraina Timur sejak 2014.
Selain itu, ribuan warga Madrid turun ke jalan untuk mendukung Ukraina dan menentang serangan Rusia.
Menurut data pemerintah, 40.000 demonstran melakukan pawai untuk mendukung Ukraina.
Protes serupa juga terjadi di beberapa kota lain di Spanyol seperti di Barcelona dan Bilbao.